Telkom Indonesia telah menggelar acara Digiland 2023 dalam rangka merayakan ulang tahun ke-58 dengan tema Elevating Your Future.
Digiland 2023 menampilkan narasumber dari berbagai latar belakang, termasuk Najwa Shihab, Deddy Corbuzier, dan masih banyak lagi.
Namun itu belum semuanya. Acara ini juga menjadi momentum penting bagi Telkom Indonesia untuk memperkenalkan IndiBiz.
Sebuah solusi ekosistem digital yang inovatif.
Jadi berbagai solusi bagi para pelaku usaha, khususnya pelaku usaha UKM, UMKM, agar mereka dapat dipermudah dengan menggunakan berbagai solusi digital itu. Setelah bergabungnya IndiHome dengan Telkomsel, Telkom Indonesia juga mengalihkan fokus bisnisnya ke segmen business to business.
Dan Telkomsel akan lebih fokus pada segmen business to consumer.
Jadi memang harapan kita Telkom ini jadi punya dua separate organization yang mendorong untuk yang ke customer driven yang ada di Telkomsel.
Selain itu, Digiland 2023 menyajikan berbagai hiburan dan atraksi menarik untuk peserta, termasuk Earth Immersive ESG Experience dari Telkom.
Di mana pengunjung dapat merasakan pengalaman teknologi yang memukau dengan konsep menyelamatkan bumi.

Juga menghadirkan fun walk di mana.

Memimpin dan melepas peserta Fun Walk dengan jarak tempuh 5,3 km.
Pertunjukan musik yang memukau juga menjadi highlight Digiland 2022.
Dengan penampilan dari Nassar, Padi Reborn, dan Lyodra.
Digiland 2023 akan berlangsung di dua kota,
Yaitu Jakarta pada tanggal 8 dan 9 Juli.
Dan Surabaya pada tanggal 23